Mila cuma bikin repot Kak Fadil aja. Mila juga nggak mau kalau orang-orang nggak nyaman.
Karena kehadiran Mila. Biarin Mila pergi ya, Kak. Aku serius, Mila. Aku belum berubah pikiran. Aku serius mau nolongin kamu. Dan aku serius mau nikahin kamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tante Kamila? Tante Kamila habis dari mana aja sih? Tadi pas Wiwi bangun, Tante udah nggak ada. Oh iya,
Tante, Wiwi bikinin roti tawar nih buat Tante. Dimakan ya. Ini minumnya. Tante Kamila? Tante Kamila bangun, Tante! Suster! Suster! Tante Kamila bangun, Tante! Tante kenapa? Tante kenapa? Suster! Suster! Tante! Tante! Tante bangun, Tante! Tante, suster, tolongin! Puskesmas. Pasti nanyain kenapa gue gak praktek sekarang. Halo. Halo Om Fadil, ini Wiwi, Om. Wiwi? Kenapa, Wi? Om, cepetan ke sini, Om. Tante Kamila pingsan. Mukanya pucet banget, Om. Apa? Iya, Om. Tolongin Tante Kamila, Om. Kasihan Tante Kamila. Tolong cepetan ke sini, Om. Wiwi jadi takut. Iya, Wiwi tenang aja ya. Nanti

Kodrat kita sebagai laki-laki itu selalu harus melindungi wanita. Dan tugas
sampai jumpa di video selanjutnya
Kata Mama. Fadil nggak praktek hari ini, Ma. Fadil pergi karena ada urusan lain, Ma. Untuk apa? Fadil menyusul Kamila.

Sendiri. Fadil, lakukan apa yang terbaik menurut kamu. Maafin Fadil, Ma. Fadil sayang sama Mama. Dan Fadil selalu nurutin kata-kata.
Mama. Tapi kali ini Papa benar, Ma. Fadil harus pergi. Maafin Fadil, Ma. Fadil, kamu nggak boleh pergi. Kamu nggak boleh pergi, Fadil. Lepaskan Fadil. Fadil nggak boleh pergi, Pak. Lepaskan, biarkan dia pergi. Boleh, Mama bilang nggak boleh pergi. Ya, lepaskan, lepaskan. Mama bilang enggak, Ma. Biarkan dia pergi.

Jangan menambah sulit dia lagi. Bang! Bambang! Ya, Bu. Bang, kamu sekarang ikutin Fadil ke Bandung. Dan kamu harus laporkan apa saja yang dilakukan Fadil di sana. Baik, Bu. Om. Wiwi boleh nanya nggak, Om? Boleh, mau tanya
Apa, Wi? Kemarin Om Fadil ke mana aja sih? Kok Tante Kamila pulangnya
Sendiri. Kemarin Om Fadil ada urusan dikit, Vi. Om Fadil tahu nggak? Menurut Wiwi, Om Fadil
Sama Tante Kamila tuh cocok banget. Kalau dede bayi lahir, kalau cowok pasti ganteng banget. Kayak Om Fadil.
Terus kalau lahirnya cewek,
Pasti cantik banget.
Kayak Tante Kamila.
Kalau Om gak akan pernah tinggalin Tante Kamila.
Waktu pertama kali Wiwi ketemu Tante Kamila.
Terus Tante Kamila kesakitan, Om.
Tante, papanya Dede bayi ke mana sih?
Terus Tante Kamila bilang.
Dede bayi nggak punya papa.
Tapi sekarang Wiwi seneng banget.
Sekarang Dede Bayu udah punya papa.
Gak akan pernah ninggalin Tante Kamila.
Udah malam nih, Wi.
Matanya Wiwi juga udah merah.
Di rumah dinasnya Om Fadil.
Nanti biar Om Fadil yang jagain Tante Kamila.
Kalau gitu, Wiwi tidur dulu ya, Om.
selamat malam om
selamat malam wiwi
Kok Kak Fadil bisa di sini?
Kamu udah sadar?
Kak Fadil kok bisa ada di sini sih, Kak?
Kemarin kamu pingsan. Jadi aku buru-buru dari Jakarta ke sini.
Kamu gimana? Udah baik kan?
Kayaknya kamu udah baik kan? Kalau gitu bisa aku tinggal.
Aku pergi dulu ya, Mita.
Aneh, kenapa aku jadi salah tingkah begini di hadapan Kak Fadil?

aku cuma pengen berpikir
Boleh berpikir macam-macam.
Kak Fadil itu gak cinta sama aku.
Dan aku juga gak cinta sama Kak Fadil.
Selamanya kami gak akan menikah.
Karena aku gak mau mengkhianati Livi.
Ini aku bawain vitamin buat kamu.
Aku mau pergi, Kak.
Pergi? Pergi ke mana? Kamu kan baru sembuh. Ini aku bawain vitamin buat kamu.
Aku udah gak berhak tinggal di sini lagi, Kak. Biarin aku pergi, Kak.
Enggak, kamu nggak boleh pergi. Nggak ada yang boleh pergi dari sini.
Kak Fadil lepasin.

lepasin kak fadil
Beban buat aku.
Mila.
Dan Mila nggak mau menambahnya lagi.
Kalau Mila terus-terusan tinggal di sini.
Mila cuma bikin repot Kak Fadil aja.
Mila juga nggak mau kalau orang-orang nggak nyaman karena kehadiran Mila.
Biarin Mila pergi ya, Kak.
Aku belum berubah pikiran.
Dan aku serius mau nikahin kamu.